Oh, Om Irfan lagi di rumah, Bu.
Kemarin KTP-nya ketinggalan di sini.
Jadi saya baru sempat ambil sekarang.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Siapa yang sakit tuh?
Oh enggak, bukan.
Dia sakit jadi ya.
Gitu deh, Om jenguk.
Kemarin bukannya Om Irfan ke sini.
Katanya jenguk koleganya.
Kenapa KTP-nya bisa ketinggalan di sini?
Aku doain yang terbaik ya buat kamu.
Kamu pasti berhasil.
Makasih ya.
Adi kan udah lama banget gak datang ke rumah kita.
Kira-kira dia masih hafal nggak ya jalan ke rumah kita?
Aku takut dia nyasar deh, Pa.
Enggak lah, sayang.
Ya, Adi gak akan nyasar.
Tolong perhatikan laki-laki yang ada di foto ini.
Sudah hafal mukanya?
Kalau ada orang ini nyari saya maupun putri saya Jessica.
Tolong bilang kami berdua sudah pindah.
Jangan biarkan orang ini masuk ke daerah sini.
Sebenarnya kasihan juga Randy.
Dia nggak melakukan kesalahan apa-apa ke Jesse.
Tapi terpaksa saya bohongin dia juga.
Saya cuma nggak mau siapa pun tahu soal apa yang menimpa Jesse.
Termasuk calon suaminya sekalipun.
ya terima kasih
Makasih.
Kangen banget sama rumah ini.
Seisi rumah ini juga rindu sama kamu, Jess.
Rumah ini gak pernah sama lagi tanpa kamu.
Aku nggak tahu apa ini perasaan aku aja ya.
Al juga gak suka ya sama Irfan ya?
Siapa sih yang suka sama Irfan?
Kalau modelannya kayak begitu.
Gayanya dia kan sok banget, Pa.
Udahlah, gak usah ngebahas.
Soal Irfan di meja makan.
Nanti aku makannya jadi gak selera.
Andin kan masih harus istirahat.
Berarti yang bisa foto duluan itu kan Elsa sama Nino.
Tanya Nino langsung aja ya.
Dia bisa atau enggak.
mendingan kamu tanya
Ya udah, aku tunggu di ruang makan aja.
Ada Bu Sarah telpon.
Angkat aja deh.
Ninonya ada tapi lagi mandi, Bu Sarah.
Jadi gini, Bu.
Saya ada rencana.
Akan lebih bagus sih.
besok juga bisa
Besok juga gak apa-apa.
Bu Sarah nanti.
Kalau dia mau.
Saya minta tolong sekali ya, Bu Chandra.
Iya, Bu Sarah, semoga Nino mau ya.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Ya, sama-sama Bu Sarah.

Nanti Bu Chandra mau ngabarin aku.
Karena Nino tadi lagi mandi.
Iya.
sekarang aku harus berbicara ke nino
karena aku selalu sakit
Eh.
Ini loh, No, tadi Bu Sarah telepon.
Dia nawarin kamu untuk foto maternity.
Sama Elsa di Bandung.
Dia udah pesen fotografernya.
Kalau memang kamu bisa hari ini.
Nanti langsung diatur.
Aku ngerasa semua orang mencoba mendekatkan aku kembali ke Elsa.
Apa semua orang gak pernah pikir apa yang sudah dilakukan Elsa sama aku?
Bagaimana perasaan aku sekarang sama dia?
Ya kita nggak.
Tolong ngerti perasaan aku.
Dan sampai saat ini.
Aku gak mungkin lupain itu semua.
Perasaan aku buat Elsa aja, Ma, sudah mati, Ma.
Ya udah no, kalau memang kamu nggak merasa nyaman.
Gak usah dipaksain sekarang.
Kamu pikirin dulu aja ya.
Kita sarapan sekarang yuk.
Sini pelan-pelan sebentar.
Udah pelan-pelan, Mas.
Udah, sini, sini, sini.
Mau pakai sendal dulu.
Udah jalan aja itu bentar nggak mau digendong ah.
Yaudah, yaudah. Sini saya pegangin.
Saya pegangin. Mas, udah deh.
Ntar kalau kenapa-napa lagi aja.
Ini tapi istri saya beneran udah bisa pulang.
Sudah bisa, Pak.
Karena dalam 8 jam terakhir ini.
Bu Andin sudah tidak ada kontraksi.
Jadi sudah aman, Pak.
Perutnya nggak sakit?
Makasih, Sus, ya.
Pak, Bu Andin jangan banyak gerak dulu ya, Bu ya.
Dengerin, jangan banyak gerak.
Jadi patung.
Ya udah nanti makan di rumah ya.
Aku pengen garuk-garuk tau, Mas.
Kita cari yuk.
Kita mampir dulu.
Istirahat di rumah, makannya di rumah.
Kalau kamu sampai rumah.
Kamu kan bisa pesan semua makanan.
Saya deliveryin semuanya ke rumah.
Pagi, Pak, ada yang bisa dibantu?
Apa kemarin ada KTP yang ketinggalan di sekitar sini?
Irfan Pratama Adicipta, Mbak.
Sebentar saya cek dulu.
Ini ada Pak.
Benar ini KTP-nya, Mbak?
Tapi kalau boleh tahu, yang menemukannya siapa ya, Mbak?
Yang nemuinnya namanya Pak Randy.
Yaudah deh, makasih ya, Mbak.
Bu, hati-hati kalau jalan, Mas.
Bapak ini supir Om Irfan bukan sih?
Iya benar, Bu.
Itu siapa KTP siapa, Om Irfan?
Om Irfan lagi ada di sini?
Oh, Om Irfan lagi di rumah, Bu.
Kemarin KTP-nya ketinggalan di sini.
Jadi saya baru sempat ambil sekarang.
Kalau gitu saya permisi ya Pak, Bu.
Siapa yang sakit tuh?
Oh enggak, bukan.
Dia sakit jadi ya.
Gitu deh, Om jenguk.
Kemarin bukannya Om Irfan ke sini katanya jenguk koleganya.
Kenapa KTP nya bisa ketinggalan di sini?